Memangnya kamu ke mana aja? Sampai istri kamu mau dibunuh oleh
Hai sayang. Akhirnya kamu bangun juga.
Sayang, kamu mau ke mana sih?
Sayang, kamu temenin aku dong hari ini.
Aku kan lagi nggak enak badan.
Aku harus cari Mano.
Aku
tidak ada siapa siapa di sini
Aku
apa yang membuat kamu ketakutan seperti ini
Ini.
Om, keluar. Anu. Kenapa?
Apa sih?
Ya. Mano, Mano. Karyawan.
Karyawan, bantu saya. Kenapa?
mereka langsung sheikh hz keithurgus menang
Mano, coba kamu
Ya udah, Mano. Biar teman.
Ini sudah 3 kali kejadian, Om. Dia benar-benar mau bunuh Mano, Om. Apa kamu kenal orang
Enggak, Om. Lihat.
Lukanya udah belum, Om?
Bahkan dia tahu nomor telepon Mano, Om.
Anu, menurut Om, sebaiknya sekarang kita lapor ke polisi.
Biar penjahat itu cepat tertangkap.
Gak ada satupun barang bukti dan gak ada saksi.
Percuma lapor ke polisi.
Kok tumben kamu pulang cepat?
Lagi pengen pulang cepet aja, Ma.
Kamu enak badan?
Enggak kok, Mak.
Ana cuma pengen istirahat sebentar.
Nanti juga Mano balik lagi ke kantor, Ma.
Ngapain kamu balik lagi ke kantor?
Di kantor masih banyak kerjaan, Ma.
Udah, kalau gitu biar Mama telepon Mas Riko ya.
Mano di mana, Om, ya?
Jadi kamu sama sekali tidak tahu apa yang dialami oleh istri kamu.
Memangnya kamu ke mana aja?
Sampai istri kamu mau dibunuh oleh orang lain.
Kamu sebagai suaminya tidak tahu?
Manu di rumah.
Kali ini aku nggak mungkin salah.
Saya nggak akan.
Saya nggak akan biarin kamu pergi. Kamu udah bikin ibu saya menderita seumur hidup.
Ya Allah. Pak! Pak, Pak! Astagfirullah. Apa? Pak! Pak! Pak!
Memangnya kamu ke mana aja? Sampai istri kamu mau dibunuh oleh orang lain, kamu sebagai suaminya tidak tahu.
Lo bisa kerja gak sih? Gue pernah bilang apa sama lo? Cari orang yang coba bunuh Mano. Cari.
Sekarang. Awas kalau sampai nggak temu.
Sayang, aku minta maaf ya.
Aku minta maaf aku nggak ada di situ waktu kejadian.
Sayang, aku ngerti, aku ngerti.
Dia benar-benar mau bunuh aku, Mas.
Iya, udah, sayang. Udah, sayang ya.
Masih ada aku di sini.
semuanya akan baik baik aja ya